Mak, Dedeh teh kenapa?
Mungkin rencana pernikahannya sama Sobri ditunda lagi.
Emak gak bujuk Dedeh.
Itu kan pilihan dia.
Eh, maaf Pak RT Dadang.
Maksudnya belum ditemukan.
Tapi diduga akan ditemukan.
Kamu teh gimana sih bahasanya?
Sudah ditemukan atau belum?
Diduga akan ditemukan.
Alah, bagaimana sih?
Bagaimana sih kamu teh?
Mangga atuh, assalamualaikum.
Kita ke rumah Bu Yola.
Ngapain ke rumah Bu Yola?
Bu Yola itu penanggung jawab pendidikan anak anak di sini.
Jadi kalau ada berita apa-apa pasti yang disampaikan dahulu pasti Bu Yola.
Ya nggak harus Bu Yola juga.
Ke rumah Atem aja dulu kasih kabar, ayo.
Biar cepet, Dang.
Kamu pelit sekali sih jadi orang, Dang.
Kalau saya pelit, Kum, ini motor nggak buat ngiringin kamu.
Saya parkir aja di rumah.
Hei, tunggu, Kum.
Eh, sekedap atuh eh.
Gelap dunia rasanya, Kom.
Iya, Bu Dokter, saya di rumah Pak Idoy.
Baik, Bu. Waalaikumsalam.
Bu Atem belum ditemukan, Bu.
Semoga itu memang Jennifer kita, Bu.
Bagaimana ini teh? Kita tunggu ya, Bu.
Aku mah.
Ah, ngapain sih ke sini?
Punten nya, saya teh pamit duluan.
Kang Dadang.
Sebaiknya kita jangan ramai-ramai ke sananya.
Nantinya kalau selain Atem yang dilihat.
Takutnya Jennifer nanti kabur dan sembunyi lagi.
Iya, aku penting betul.
Sebaiknya kita pakai dua motor aja.
Iin, kamu bonceng Dokter Clara.
Bu Yola biar sama saya.
Terus Atem gak ikut gitu?
Bagaimana kalau kita berangkat ke Cianjur sekarang saja?
Pan Cianjur teh jauh.
Besok saja, Tem. Berangkat habis subuh.
Kalau sekarang kita berangkat sampai malam.
Di sana susah nyarinya.
Iya Tem, emak setuju.
Coba ada akum ya.

Mungkin rencana pernikahannya.
Sama Sobri ditunda lagi.
Emak gak bujuk Dedeh.
Itu kan pilihan dia.